Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo memastikan pemerintah daerah tetap melayani warga di tengah situasi tanggap darurat bencana di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Presiden Joko Widodo sudah memerintahkan agar kementerian dan lembaga terkait tetap menjalankan tugasnya dengan baik.
Bahkan Kementerian Dalam Negeri akan mengerahkan tim dari Institut Pemerintahan Dalam Negeri Manado dan Makassar untuk melakukan pendampingan dan pelayanan untuk warga.

IPDN dari Manado dan dari Makassar sudah merapat di sana, membantu pendampingan baik di pemerintah Sulteng maupun di Palu, di Donggala, dan di Sigi sementara.